Ah! Gini aja kalau nggak. Lu berdua mintain duitnya Haji Sulam sama si Kardun.
Kelar kan? Iya nggak? Gimana mintanya? Si Kardun pan di penjara. Penjara? Iya, kagak tahu. Alhamdulillah. Irobbil.
Alamin. Gua demen banget kalau si Kardun yang tengik itu masuk penjara. Yo. Kita rayain, dar. Bakar-bakar jagung.
Masa tega sih disandera di rumah sakit? Lu tenang aja, Li. Ah, nanti lu gue temenin kalau.
Buat nemuin si Kardun, ha? Sekalian kalau gua dilihat dia ngeringkuk di penjara, kita ledekin habis-habisan.
Ah, babe menya niatnya mau lebaran sini ya? Kenapa emang? Nggak boleh? Bukan begitu.
Takutnya gua kelamaan di sini, iya. Gua tuh bakalan lama tinggal di sini sampai lo sembuh sakitnya. Wah.
Lama dong, Be. Sakitnya Maimunah kan kanker. Eh, mantu, lu nggak suka gua di sini, hah? Lu jijik? Gua.
Nginep di sini. Enggak gitu, Be. Enggak. Hanya ayah takut Babe banyak urusan di rumah. Alasan aja. Memangnya nggak boleh orang tua itu.
Anaknya yang lagi sakit. Awas lo. Kalau sampai kenapa-napa si Mumun, gua libas lo leher lo. Kagak be, Nyak. Aduh, saya cuma
Nggak mau ngerepoti babe manya, itu doang. Swear weh, swear.

Itu biasa, alasan.

Suruh nagih duit di si Kardun, sekarang si Kardunnya lagi di penjara.
lagi dipenjara ben
lagi dipenjara ben lu gimana sih emang boleh orang dipenjara

Emang boleh orang di penjara bawa duit banyak? Lagian gue males tuh.

Ya udah tagih aja sama bininya, Bang.
Sama, 11 12. Atau gini aja, Bah.
Abang coba pinjem sama Haji Muhyiddin.
Nah, yang satu itu kagak bisa diarepin.
Buntut gasir, pantat kutilang kuning.
Apalagi tuh bininya, punya utang 1.000 aja ditagih.
Kalau gitu gimana kalau abang coba pinjam aja ke Haji Sulam?
Tapi abang harus terus terang.
Karena si Kardun lagi ditahan polisi.
Ya udah, kalau emang kagak ada harapan di tempat lain.
Ntar pagi-pagi gue ke rumahnya Haji Sulam.
Empok lo tuh ada-ada aja ya pesenannya.
Pesen apaan sih?
Dia mesen obat herbal biar anaknya Rodia tuh laki-laki.
Tuh orang berdua udah kayak kucing sama anjing.
Ncing gak tau.
Rodia justru kepengen anaknya perempuan.
Karena kalau laki dia takut nakal.
Ntar jadinya pergaulannya kudu diawasin.
Ya gue juga udah bilang begitu.
Mengenai laki-laki atau perempuan itu kan setara Allah.
Ya terus gimana?
Ya kan bisa diusahain, Lan.
Namanya orang usaha boleh-boleh aja.
Ini kalau terus terusan begini nih, Cing.
Mak lo tuh emang kayak begitu dari dulu, gak bisa ngalah.
Makanya kalau Sulam ngelarang aja udah langsung mewek dia.

Terus ngomong dah, lu udah berani.
terus ngomong dah lo udah berani ya

Nah sebaliknya, kalau Sulam turutin nih.
Bini gue dia tuh, Rodia yang ngambek.
Langsung dah mau pulang ke Priuk.
Tahu sendiri tuh Rodi orang gedenya di kontainer.
Iya, padahal sebenarnya nih.
Iya banget, sayang banget dia.
Cuman kalau soal prinsip dia kekeh.
Ya itu kayak persoalan Robi sama Rumana sama Rere.
Akhirnya Rodi yang stres, masuk rumah sakit dah.
Yaudah lah, lo terusin cek-cek nyucinya.
Demi Allah, demi Rasulullah, Sobari, Badar.
Gue ini lagi butuh duit buat nebus anak gue di rumah sakit.
Masalah lu berdua kan sama gue kan penuh kejoliman.
Jadi gimana ya, Dar ya?
Masalah apa sih?
Ya masalahnya gini, gue tuh kagak punya duit buat minjeminnya.
Gini aja deh. Gimana kalau lu berdua minjem duit sama Haji Sulam?
Pikiran gue juga begitu, Dar.
Tapi kira-kira Haji Sulam ngasih nggak ya?
Ya, insya Allah.
Insya Allah dikasih gitu maksudnya.
Insya Allah nggak dikasih.
Lu jangan matain semangat orang dong, Bar.
Lu lihat apa nih mukanya kasihan semua nih, Bar. Aduh.
Gue tuh bukan mau matahin harapannya si Mali.
Lu kan tahu, Haji Sulam bakalan berpikir 100 kali kalau buat minjemin duit sama dia.
Gara-gara dia berdua kan nih? Hah?
Haji Sulam ditipu 10 juta duitnya sama si Kardun.
Gini aja kalau enggak.
Mintain duitnya Haji Sulam.
Sama si Kardun.
Si Kardun pan di penjara.
Hirobil alamin.
Gua demen banget kalau si Kardun yang tengik itu masuk penjara.
Kita rayain dah.
Tega sih disandera di rumah sakit?
Lu tenang aja, Li.
Ah, nanti lu gue temenin kalau buat nemuin si Kardun, ah.
Sekalian, kalau gua dilihat dia ngeringkuk di penjara, kita ledekin habis-habisan.
Mal, lu tenang aja, Mali.
Gua bakal nyuruh teman-teman gue yang di dalam penjara tuh buat permak si Kardun.
Jadi lu nggak usah khawatir, oke?
Ya enggak.
Ini baru sedap. Bang, kata suster yang ngerawat lo di rumah sakit waktu dulu tuh, kalau kita mau tahu anaknya perempuan atau laki harus di USG, Bang.
USG apaan sih?
Mak kan pengennya anak laki-laki.
Sedangkan Roh pengen anaknya perempuan.
Jadi harus di USG, Bang.
Lo tau gak sih USG apaan? Singkatan.
Artinya ultrasonografi.
Itu Rob, supaya kita tahu nanti anaknya laki-laki apa perempuan.
Iya, Mpok. Jadi gitu Bang, alat itu adalah teknologi yang mampu mengetahui apakah anaknya laki-laki atau perempuan.
Nanti perut ibunya dipotret dan menghasilkan sebuah foto.
Kenapa sih, Mpok?
Gak apa-apa, Rob. Mpok cuma pengen tahu aja anaknya laki-laki apa perempuan.
Biar Mpok nggak bertengkar lagi sama emak. Itu aja.
Udah dah soal laki perempuan tuh serahin aja sama yang atas.
Gak apa-apa sih, Bang. Kalau mau juga USG, dokternya kan juga perempuan.
Ya, lu lagi udah ada bibit-bibit dong.
Nah, gue nggak masalah.
Itu dokter laki apa perempuan?
Bukan itu, yang tadi itu tuh.
Ngeliat laki atau perempuan.
Apa yang kayak begitu tuh gak ngedulin Tuhan namanya?
Kan Allah bilang tuh di dalam surat Az-Zumar ayat.
6 kalau nggak salah.
Dia yang menciptakan kamu di dalam perut ibumu kejadian demi kejadian.
Dalam tiga masa kegelapan.
Yang demikian itu adalah Allah.
Tuhan kamu, Tuhan yang mempunyai kerajaan.
Tiada Tuhan selain Dia.
Maka bagaimana kamu dapat dipalingkan?
Ini bukan dukun kok.
Ini teknologi yang sudah diuji dan bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi tenang aja, Bang.
Oh gitu. Tapi
kalau tak punya ide bagaimana
Mak.